Ya, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Aditya Aksani di Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Adit, selamat malam.
Sebelumnya ini kan sempat ditutup Bandara Halim Perdana Kusuma, tidak bisa beraktivitas begitu.
Tidak ada aktivitas penerbangan di sana.
Nah, saat ini bagaimana kondisinya di sana?
Ya, Mevri, selamat malam.
Situasi terkini yang ada di Bandara Halim Perdana Kusuma sudah mulai sepi.
Karena penumpang yang tadinya memang berangkat hari ini.
Dari mulai pagi hari hingga malam hari.
Yang harusnya berangkat dari Bandara Halim Perdana Kusuma menuju ke kota tujuannya atau provinsi tujuannya.
Sudah dialihkan penerbangannya ke Bandara Internasional Soekarno-Hatta yang ada di Cengkareng, Tangerang Selatan.
Karena memang di sini menjadi salah satu bagian dari kompensasi yang diberikan oleh pihak bandara juga maskapai penerbangan.
Memberikan fasilitas bis gratis kepada para penumpang yang akan berangkat dari Halim.
Namun tercancel atau batal berangkat dari Halim karena adanya banjir yang menutupi landasan udara.
Kalau kita melihat.
Tadi sempat berwawancara dengan GM dari Bandara Halim Perdana Kusuma.
Tadi menyebutkan bahwa runaway atau landasan pacunya sudah mulai kering.
Sudah tidak ada air lagi.
Karena kalau kemarin itu ada sekitar tinggi airnya itu 20 sampai 30 cm.
Namun sekarang sudah tidak ada air lagi.
Namun yang harus dipastikan adalah bagian lampu yang berada di landasan pacu.
Karena memang itu masih terus diperiksa.
Ada beberapa lampu yang masih tergenang dengan air.
Sehingga itu menyebabkan jika sudah dilakukan take off atau landing di bandara ini.
Dikhawatirkan bisa membahayakan para penumpang.
Akhirnya rute keberangkatan harus diturunkan di Bandara Internasional Soekarno-Hatta sampai dengan besok.
Tadi juga kami sempat mewawancarai bagian GM dari Bandara Halim juga menyebutkan bahwa.
Ini ada sekitar 18.000 penumpang yang akhirnya harus diberangkatkan melalui Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Dan juga ada beberapa penumpang harus mengambil kembali uangnya atau di refund.
Jadi kepada para penumpang yang memang ingin merefund atau tidak jadi berangkat.
Boleh silahkan langsung menuju ke bagian customer.
Service yang ada di bagian sudut kiri dari Bandara Halim nanti akan dilayani ke sana.
Meskipun pada siang hari tadi banyak sekali penumpang yang ingin melakukan konfirmasi terkait dengan keberangkatan mereka.
Sehingga banyak sekali antriannya.
Namun untuk saat ini seperti yang Mevri bisa dilihat di belakang saya juga tidak terlalu banyak orang.
Sudah mulai sepi, bahkan bis-bis yang nantinya mengantar para penumpang ke Bandara Internasional Soekarno-Hatta pun.
Masih tetap standby untuk berjaga-jaga jika memang nanti masih ada sisa-sisa dari penumpang yang hadir di Bandara Halim Perdana Kusuma ini untuk.
Pada malam hari ini.
Adit, apakah Anda sudah mendapatkan informasi kapan kira-kira aktivitas di Bandara Halim Perdana Kusuma ini dapat kembali berlangsung?
Jika melihat dengan apa kondisi yang ada di sana saat ini ya.
Selain itu tadi Anda sempat menyatakan bahwa seluruh penumpang ini dialihkan ke Bandara Internasional Soekarno-Hatta hingga besok.
Itu artinya untuk penumpang yang memiliki penerbangan, jadwal penerbangan melalui Bandara Halim Perdana Kusuma besok,
Itu bisa langsung menuju ke Bandara Soekarno-Hatta atau seperti apa?
Ya, kalau teknis sendiri tadi kami sempat mewawancarai Menteri Perhubungan di
Kebetulan beliau juga hadir di sini untuk memantau bagaimana kondisi terkini dari Bandara Halim Perdana Kusuma.
Tadi juga beliau menyebutkan bahwa landasan pacunya sudah bisa digunakan mulai besok.
Sehingga para penumpang yang memang memiliki jadwal keberangkatan besok sudah mulai bisa digunakan atau mulai berangkat dari Halim Perdana Kusuma.
Tidak perlu lagi langsung menuju ke Cengkareng karena nanti juga akan ada SMS konfirmasi yang diberikan oleh maskapai penerbangan kepada para penumpang.
Apakah harus berangkat dari Cengkareng ataukah harus berangkat dari Halim Perdana Kusuma.
Namun tadi Menteri Perhubungan menyatakan bahwa mulai besok Bandara Halim Perdana Kusuma sudah bisa beroperasi kembali.
Namun diharapkan juga kepada para kru atau para bagian direksi dari Halim Perdana Kusuma dan juga petugas dari Halim Perdana Kusuma.
Agar tetap bersiaga kalau-kalau nanti malam hujan atau cuaca kembali buruk.
Sehingga antisipasi-antisipasi juga akan terus dilakukan agar tidak menjadi penghambat bagi para penumpang yang memang sudah siap-siap datang.
Ke Halim Perdana Kusuma, namun ternyata harus dipindahkan ke Cengkareng, ke Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Kemudian juga memang jika nantinya akan terjadi hal-hal yang tidak diinginkan tersebut.
Tentunya bagian bis yang akan mengantar ke para penumpang ke bagian Bandara Internasional Soekarno-Hatta akan segera disiapkan dengan lebih cepat lagi.
Karena memang hari ini semuanya serba dadakan karena ini merupakan force major seperti itu.
Sehingga pihak bandara pun besok akan lebih sigap lagi, akan lebih memperhatikan lagi para penumpang yang memang nantinya akan melakukan.
Sistem refund atau reschedule keberangkatan dari customer service Bandara Halim Perdana Kusuma.
Baik, Adit, kita tahu bahwa dari BMKG sendiri menyatakan bahwa memang prediksinya masih akan terjadi hujan hingga 3 hari ke depan begitu.
Selain tadi menyediakan armada bus untuk mengalihkan penumpang dari Bandara Halim Perdana Kusuma menuju ke Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Apalagi antisipasi yang dilakukan oleh pihak petugas di sana jika memang hal serupa terjadi?
Kalau antisipasi sendiri yang dilakukan oleh para petugas yang ada di Bandara Halim Perdanakusuma nantinya akan terus mengecek bagian drainase dan juga saluran air yang berada di sekitar landasan pacu.
Agar nantinya tidak mengeluarkan air kembali dan menyebabkan genangan air.
Bahkan yang seperti tadi saya katakan, ketinggian air dari tadi malam hingga tadi pagi di landasan pacu sendiri ada sekitar 30 cm sampai dengan 20 cm sampai dengan.
Cm. Sehingga itulah hal-hal yang akan diantisipasi.
Jangan sampai nanti ada genangan air kembali yang masuk ke bagian landasan pacu karena itu sangat berbahaya, apalagi.

Besok di Bandara Halim Perdana Kusuma. Mayfrey. Baik, terima kasih banyak Aditya Aksani yang sudah melaporkan langsung dari Bandara Halim Perdana Kusuma. Selamat melanjutkan tugas Anda.